Ya. Pur, ojak teh lagi pusing. Kalau lagi pusing, berobat, Jak.

Lagi pusing mikirin.
Buat bayar biaya.
Jemput bapak di travel. Oh, nanti siang.
Mimi juga abis ini mau ke rumah emak ya, Pi.
Iya, Pi, siapa tahu ada.

Nanti udah pulang jemput bapak. Ya, Mi.
Iya, Mama juga habis ini.
Nurmala ya, Pak. Iya.
di jawa upang
Kamu udah sarapan belum, Jak?
Kelihatannya kamu lemes.
Gua lemes bukan gara-gara belum sarapan.
Kalau pusing mah berobat aja atuh, Jak.
Nggak usah ngojek dulu.
Pusingnya bukan gara-gara sakit.
Tapi gue gak ada duit.
Buat biaya rumah sakit.
Rencananya sore ini Tati udah bisa keluar dari rumah sakit.
Cuman gue belum ada duit.
Tarik napas galau juga.
Saya cuma pengen narik napas aja.
Buatin bubur satu dong.
Prak, ketoprak, toprak.
Bang, Bang Didi.
Maaf, buburnya nggak jadi.
Gue mau sarapan ketoprak aja.
Biar lebih nendang.
kopraknya satu ya
Hehe, bentar ya, Mas.
Tak parkir dulu.
Kenapa kamu gak minjem uang aja atuh, Jak?
Sama Babeh atau Pak Sopian.
Jak, kalau buat istri mah lupain urat malunya atuh.
Ya, udah beli di pasar, Mas.
Cang udah beli.
Gua kepikiran gak ada nih motor, Tis.
Masya Allah, Jak.
Jak, kalau kamu gak ada motor gimana kamu ngojeknya tuh?
Ya bukan motornya.
Katanya gak ada motor.
Motornya mah tetep gue pakai.
Saya salah ya, Jak?
Boleh beli bubur kacang hijaunya setengah nggak?
Tapi bubur kacang hijaunya banyak.
Sama ketan hitamnya banyak juga ya.
Itu namanya bukan beli setengah, tapi satu mangkok.
Ya, tapi Alia punya duitnya buat setengah.
Kalau uangnya cukup buat beli setengah, buburnya sedikit aja ya.
Ya, nanti Alia nggak kenyang.
Masuk deh, yuk.
Ya.
Bang.

oh nya pijat
Omongan lo sama persis.
Ojak teh lagi pusing.
Mikirin buat bayar biaya rumah sakit.
Tempat Potati dirawat.
Lah, kok belum berangkat?
Sarapan bubur dulu, Kong.
Engkong mau ke mana?
Pagi-pagi kok udah mau main?
Bukan mau main, engkong ada urusan.
Jangan nanya mulu, habisin buburnya.
Terus berangkat sekolah.
Daripada engkong marah-marah.
Mending Engkong kasih tahu Alia apa artinya bisnis.
Bisnis artinya ya.
Oh, Mbak ada pesanan kue lagi?
Tapi ngerjainnya nanti.
Nunggu si Yanti, ya.
Apa itu, Mak?
Emak kan abis nungguin si Tati di rumah sakit.
Jadi biar nambah stamina.
Sama menambah semangat.
Oh gitu ya, Mak.
Iya, seperti itu.
Alhamdulillah, emak jadi tambah.
Ya, Bang Harun.
Ada, saya di pangkalan.
Saya ke sana sekarang ya.
Alhamdulillah, gue jalan dulu ya.
Poyanti datang jam berapa, Mak?
Ntar agak siangan.
Kita mulai aja atuh biar saya bantu.
Oh, yaudah ayo dah.
Bun Bun, Ai berangkat dulu ya.
Iya, mudah-mudahan wawancaranya lancar.